Koperasi tidak ada, tidak akan menandatangani.
Ribuan anggota Persatuan Sopir Taksi Bali berunjuk rasa di kantor Dinas Perhubungan Provinsi Bali, Rabu pagi.
Masa menuntut pemerintah menutup bisnis aplikasi taksi online.
Yang mereka nilai melanggar undang-undang dan tidak membayar pajak.
Aksi serupa juga digelar sopir taksi konvensional di Mataram, Lombok.
Dalam demo di kantor Dinas Perhubungan, kantor Gubernur, dan kantor DPRD Provinsi Nusa Tenggara Barat,
Masa menolak kehadiran taksi online, GrabCar, dan Uber.
Meski armada angkutan berbasis online itu belum beroperasi di wilayah mereka.
Kenapa, Pak? Kalau mereka masuk kenapa, Pak?
Ya jelas seperti yang ada saudara-saudara kita di transportasi di Jakarta, Pak, jelas penghasilan akan menurun.
Sementara pelaku bisnis angkutan konvensional di kota Surabaya justru memilih pendekatan berbeda.
Nyaris tak ada gejolak berarti meski hadirnya.
Transportasi online berdampak pada turunnya penghasilan harian mereka.
Kita dari pengemudi taksi berharap pemerintah khususnya lebih tegas.
Karena memang di Surabaya dikatakan berdampak sih ya sedikit sih.
Tapi semua kita kembalikan sama pemerintah.
Karena perbedaannya kan memang sangat berpengaruh sekali dari pendapatan kita, itu aja.
Supir taksi konvensional di kota Surabaya hanya berharap.
Mempertegas kebijakan transportasi agar tidak memunculkan perselisihan antara sopir transportasi konvensional dengan online.
Alan Maulana, CNN Indonesia.